Anda pasti setuju ya kalau bulan Ramadan ini adalah waktu terbaik untuk mencari keberkahan.
Nah, ini di Bekasi ada salah satu restoran yang menyediakan buka puasa gratis.
Untuk masyarakat yang memiliki nama bertema Ramadan.
Sebuah rumah makan yang terletak di Jalan Raya Jatiwaringin,
Pondok Gede, Kota Bekasi ini mulai didatangi pengunjung yang namanya berkaitan dengan Ramadan.
Seperti Ramadan, Ramdhani, Rahmadani, dan lainnya.
Salah satunya Yulianti Utami, ibu rumah tangga yang memiliki dua anak ini.
Mengajak kedua anaknya yang memiliki nama Hoirul Ramdhani Pratama dan Anissa Ramadhani.
Yuli mengaku senang dapat berbuka puasa gratis bersama anak-anaknya.
Kabar makan gratis di rumah makan tersebut ia dapatkan dari jejaring sosial.

Emang yang namanya Ramadan siapa, Mbak?
kau ini dari mana
Sama Anisa Ramadhani.

Promo ini kami langsungkan dari tanggal 1 Ramadan sampai akhir Mei, tanggal 31 Mei. Sehingga
Bagi Anda yang bernama Ramadan atau yang lainnya yang mengandung unsur Ramadan,
Dapat makan gratis dengan menunjukkan kartu identitas diri.
Makan gratis akan digelar.
Mulai tanggal 17 Mei atau 1 Ramadan hingga tanggal 30 Mei mendatang.
Sementara untuk anak-anak dapat didampingi orang tuanya.
Dedy Beben, Bekasi.